Mungkin untuk dia secara internal kita mempunyai beberapa nama.
Terus untuk persiapan Nasdem Jakarta.
Memang kami berdua sudah banyak juga berdiskusi terkait dengan nama-nama itu.
Mungkin untuk dia secara internal kita mempunyai beberapa nama.
Salah satunya itu adalah Bang Ahmad Sahroni, putra asli Jakarta.
Dari 3 periode anggota DPR RI untuk bisa jadi salah satu alternatif.
Tapi kita juga tidak menutup kemungkinan lain.
Karena kemarin tadi malam kita sudah makan buka puasa ya bersama dengan tiga partai koalisi perubahan.
Di situ juga kita sedikit bicara bahwa masing-masing partai.
Ini akan kita elaborate lah bersama-sama.
Kemungkinan Pak Anies lagi diusungkan ada nggak?
Sejauh ini memang nama Pak Anies ini masih disimpan ya.
Karena kita masih menghargai segala proses yang ada di KPU.
Mungkin setelah dari proses KPU kita mungkin baru bisa bicara siapa yang nanti mungkin maju.
Berarti tidak menutup kemungkinan nanti Pak Anies bakal diusung lagi kalau emang Hasil pilpres. Hasilnya kalah.
Domain dari Dewan Pimpinan Pusat ya di Koalisi Perubahan Nasional.
Tapi kami di Jakarta, kami hanya dalam koridor untuk talent scouting teman-teman yang ada di tingkat provinsi.
Siapa yang punya kapasitas untuk maju di kontestasi Pilkada DKI.
Kalau untuk Bang Roni sendiri, pasangannya apakah sudah ada ini namanya gitu dari PKB sama PKS?
Dari PKS semalam sempat ada nama Bang Mardani Alisera ya.
Juga posisinya sebagai nomor satu.
Yang kedua ada Ketua PKS DKI, itu adalah Ustadz Hairudin.
Untuk dari PKB ada Bu Ida Fauziyah.
Itu juga dan Ketua PKB DKI Hasbiallah Ilyas.
Jadi nama-nama itu yang mungkin masih dalam radar.
Berarti nanti di Pilkada DKI Nasdem akan berpeluang besar untuk berkoalisi dengan PKB sama PKS juga.
Sangat berpeluang karena pertemuan tadi malam ini ingin mengukuhkan bahwasanya ke depan.
Kontestasi pilkada itu koalisi perubahan bisa bersama-sama.
Itu pasti harapan dari Dewan Pimpinan Pusat ya.